Kesiapan sumber daya manusia di masa depan.
Creating the future from Indonesia to the world.
Mereka melihat Indonesia sebagai wajah baru.
Dan ini merupakan modal awal.
Agar secara industri bisa maju lagi.
Yang cukup parah selama 2 tahun terakhir ini.
Sekarang waktunya memang sudah tepat.
Tadinya banyak yang tahunya Bali saja.
Tapi sekarang alhamdulillah orang tahu siapa Indonesia.
Baik untuk perdagangan, untuk investasi maupun untuk turisme.
Jadi semua barang itu kita bisa jual.
Dubai ini hub untuk Timur Tengah, Afrika dan Eropa Timur.
Jadi kalau apa saja barang Indonesia yang pokoknya harganya menarik.
Apa barang Anda, yang penting harga yang bersaing.
As the largest Muslim population, Indonesia is a home to the world's largest domestic halal market.
The share of the Sharia sectors in the national economy has also expanded over the past 5
Consecutive years. With the global and economic development recovery process showing positive signals, the potential of Indonesia.
Halal economy and policy synergies of related parties in development of Indonesia Sharia in financial sector. It is.
Expected that they can grow together to become part of the global halal industry.
Kalau kita bercerita tentang modest fashion gitu.
Itu banyak negara-negara yang sudah masuk.
Konsep yang kita angkat di dalam busana muslim ini adalah sustainable.
Karena ini kan sebenarnya bagian dari upaya kita mendorong pertumbuhan usaha syariah.
Paling utama juga sejauh mana ekonomi syariah ataupun usaha syariah itu mampu bermanfaat bagi umat.